Saksi lain hari ini adalah mantan sekretaris fraksi Partai Golkar DPR Ade Komarudin.
Yang mengaku tidak pernah menerima uang dari mantan Dirjen Dukcapil Kementerian Dalam Negeri Irman.
Dan tolong dibantu, saya bilang. Saya juga minta dibantu ke Pak Irman, tolong tunjukkan ke Pak Irman kalau memang benar ada yang keponakan saya, nomor teleponnya, orangnya yang mana, saya ingin sekali dan saya berkepentingan. Karena saya juga ingin clear, gitu ya. Jadi Bapak tidak merasa menerima uang 1 miliar yang dikirimkan ke Cukup. Saya sudah sampaikan tadi, kan kalian sudah dengar semua ya.